Panik saat mengantar tetangganya yang sakit.
Seorang ibu nekat nyelonong masuk ke UGD rumah sakit di Situbondo, Jawa Timur.
Semua perawat yang berjaga dibuat geleng-geleng kepala oleh ulah emak-emak ini.
Tak tanggung-tanggung, wanita itu masuk ke dalam ruang IGD dengan sepeda motornya.
Ia mengaku panik karena harus mengantar tetangganya yang sakit.
Ibu ini sama sekali tidak turun dari sepeda motor dan pergi begitu saja.
Setelah sejumlah perawat kerepotan menurunkan pasien dari kendaraan.
Aksi nyeleneh tersebut ternyata terjadi di Rumah Sakit Mitra Sehat Curah Jeru Situbondo 27 Juli lalu.
Menurut pihak rumah sakit, saat itu perawat sedang mengambil kursi roda.
Namun tak disangka, sang emak-emak justru tancap gas masuk ke dalam ruang IGD.
Karena pasien dalam keadaan tidak bisa berjalan.
Pihak rumah sakit pun memberi toleransi.
Perempuan. Jadi sebelum dikasih kursi roda, ibu itu masuk langsung sama motornya. Empat truk pengangkut pasir terjebak dan terseret arus air bah di Bone, Sulawesi Selatan.
Peristiwa itu sempat terekam kamera amatir warga sekitar.
Menurut pemilik truk dan sejumlah penambang,
Ketinggian air sungai tiba-tiba saja naik.
Tak lama kemudian, banjir bandang datang.
Truk yang sedang antri muatan pasir di tengah sungai tak sempat diselamatkan.
Truk seketika hanyut terseret arus sementara sejumlah penambang sempat menyelamatkan diri.
Menurut camat setempat, Sungai Sibulue di Dusun Makawaru ini memang kerap meluap seiring hujan deras di wilayah hulu.
Meski sudah diperingatkan berbahaya,
Aktivitas pengerukan pasir secara ilegal di lokasi ini kerap terjadi.
Pasca banjir bandang, satu kendaraan yang hanyut ke tepian sungai berhasil dievakuasi.
Sementara tiga truk lainnya hilang.